Kenapa dia kabur?
Saya kan tadi udah laporan.
Ya sudah, nggak usah mikirin dia.
Cari yang lain.
Kalau yang satu lagi gimana?
Bos bilang kan dia lemah imannya belum pasti.
Kamu mau prospek orang baru lagi?
Atau dia kamu bikin lemah imannya menjadi pasti.
Kamu dari mana?
Saya nyari Kang Mus.
Cemumun. Kang Mus.
Kang Cecep.
bagus atau enggak
mau minta pendapat jemumun
mau minta pendapat jemumun

Gak usah jauh-jauh.
Di sekitar Bandung juga banyak masjid bagus.
Willy sempat jadi anak buah Cecep.
Mungkin Cecep bisa bantu nyari Willy.
Terus mancing Willy keluar dari persembunyiannya.
Jalan bareng aja.
Kayaknya nggak mungkin.
Mereka nggak saling kenal.
Kan bisa kenalan dulu.
Mereka belum tentu cocok.
Belum tentu cocok.
Kan artinya mungkin aja cocok.
Cocok.
Ada alasan yang Kang Ujang rahasiakan.
Gak usah kita bahas lagi kemungkinan itu.
Saya akan tur dari masjid ke masjid.
Mencari inspirasi.
Saya sih nggak mau nunggu besok.
Takut keburu motor saya dibawa maling.
Soalnya di luar.
Sepatu aja kalau disimpan di luar.
Kalau kamu pulang lagi sekarang.
Kulkas dua pintu masih nungguin kamu nggak?
Dia pasti nyangkanya saya udah kabur jauh.
Terima kasih, Teh.
Rumahnya di mana?
Kok turunnya di sini?
Harus tahu rumah saya di mana.
Enggak, Teh, maaf.
Kenapa dia kabur?
Saya kan tadi udah laporan.
Nggak usah mikirin dia.
Cari yang lain.
Kalau yang satu lagi gimana?
Bos bilang kan dia lemah imannya belum pasti.
Kamu mau prospek orang baru lagi?
Atau dia kamu bikin lemah imannya menjadi pasti.
Teman-teman kamu kok belum sampai?
Nggak jadi hari ini.
Sudah ada karyawan baru yang kami terima.
Saya terlambat ya, Pak?
Kalau nanti perlu tambahan karyawan lagi.
Hati-hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Hari ini ngelatih lagi?
Mau cari pelatih yang lain.
Udah mau pulang?
Kan arah pulang kita beda.
Kan kemarin saya udah bilang.
Mau nengokin bapak kamu.
Bapak lagi gak di rumah.
Lagi ke Tasik.
Bapak kamu bukannya lagi sakit?
Pergi ke tempat pengobatan alternatif.
Kalau ada kulkas dua pintu.
Kamu langsung teriak.
Terus kamu kabur duluan.
Saya nanti kabur lewat pintu belakang.
Itu namanya gak baik.
Motornya nggak ada.
Jangan cerita sama bos.
Nanti kita dihukum lagi.